Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Mass media dan juga.
Mungkin di rumah yang sedang menonton.
Malam hari ini.
Sebagian dari tim ekonomi.
Tim penasihat ekonomi saya.
Dan Pak Sandiaga Uno.
Kita membahas terutama.
Masalah ekonomi secara.
Saya juga sampaikan bahwa.
Beberapa minggu ini.
3 minggu ini sudah.
Terus menerus sudah.
Hampir 4 kali ya, 4 kali.
Secara intensif dengan.
Ekonomi kita yang jumlahnya.
Hampir 40 ya.
40 orang.
Budaya dan lingkungan hidup.
Politik hukum dan hankam.
Hasil inilah yang sudah kita hasilkan.
dan ini akan masih ada
Dan ini akan masih ada.
Perbaikan-perbaikan sedikit.
Dan saya sangat berterima kasih kepada.
Pak Kwek Tian Gi.
Hubungan saya sudah lama.
Waktu 2009 juga beliau.
Dan terus menerus karena memang.
Pemikiran sama beliau.
Alirannya sama, Pak, ya?
Aliran.
Aliran pemikiran ekonominya sama.
Dan saya menilai beliau.
Dasar teori yang kuat.
Tidak hanya sebagai.
Tidak hanya sebagai.
Teori, tapi sebagai.
Pelaku dan juga sebagai.
Jadi pengalaman beliau.
Situasi yang sulit.
Di awal-awal tahun 2000-an.
Saya kira ini adalah.
Sesuatu yang sangat membantu.
Kita juga menghadapi.
Keadaan ekonomi yang juga.
Sekarang harus diakui.
Juga tidak dapat dipungkiri.
Kita pun menghadapi.
Tidak bisa dianggap remeh.
Menurut pendapat kami harus kita.
Hadapi dengan cermat.
Saya kira sebagai pembukaan demikian.
Bantuan Pak Kwik Kian Gie.
Saya sudah mengatakan.
Keinginan kami benar-benar.
Tim yang terbaik di bidang ekonomi.
Ya, yang saya sebut.
Kalau perlu juga kita tidak ragu-ragu.
Belajar dari pengalaman negara-negara lain.
Dari banyak pihak.
Sangat berterima kasih.
Dan inilah yang saya kira.
Bisa jadi contoh.
dan yang kita lakukan
Teladan.
Uh,
Untuk kepentingan bangsa.
Mencari putra putri terbaik.
Kita perlu untuk menghadapi.
Keadaan sulit bagi negara dan bangsa.
Saya kira demikian.
Mungkin Pak Sandi mau menambahkan?
Sebelum nanti Pak Kwik.
Pemikiran di bidang ekonomi.
Frekuensi dengan Pak Kwik.
Kami pertama kali yang mengangkat.
Isu ekonomi di dalam pilpres ini.
Yang akan menjadi.
Salah satunya dalam.
Ke depan ini dalam keadaan ekonomi.
Yang memerlukan suatu langkah-langkah.
Kewaspadaan yang sangat.
Cermat dan teliti untuk.
Memastikan bahwa lapangan kerja.
Beban biaya hidup.
Harga bahan-bahan pokok.
Membebani khususnya rakyat kecil.
Sudah lebih dari 4 kali.
Saya di Balai Kota.
Waktu itu sudah berjalan hampir.
Tahun dan.
Sebelumnya juga. Jadi ini merupakan.
Kelanjutan daripada pemikiran-pemikiran.
Dan ditampung dalam.
Pemikiran tim pakar ekonomi.
Yang akan masuk nanti divisi.
Misi kita yang.
Terus kita perkaya.
Terus kita perbaiki.
Perbaikan bagi bangsa dan negara.
Mau ditambah sedikit.
Bapak Sandi dan.
Bapak-bapak yang ada di sini.
Saudara-saudara sekalian.
Merasa bergembira bahwa malam hari ini.
Saya diberi kesempatan untuk.
Adanya berita yang sifatnya.
Kejadiannya itu sudah lama.
Latar belakangnya adalah.
Bahwa di tahun 2000.
Itu saya menulis.
Buklet, buku kecil.
Yang judulnya adalah.
Yang terpilih menjadi presiden.
Di tahun 2000.
Yakini perlu dilakukan.
Tetapi tidak ada respon sama sekali.
Tidak ada perhatian sama sekali.
Dari siapa pun juga.
Kemudian tahun 2009 saya menulis.
Lagi, bukunya masih ada semua.
Jadi kalau Anda
Berminat masih ada semua.
Tidak ada respon sama sekali.
Menyesuaikan dengan keadaan.
Tapi ketika saya baca.
Yang tahun 2009 itu masih relevan.
Jadi tidak jadi.
Catatan untuk menyesuaikan.
Saya dipanggil oleh.
Ternyata Pak Prabowo mempunyai perhatian.
Yang begitu besar dan.
Satu persatu dikuning-kuningi.
Saya diajak diskusi.
Nah, lalu kita diskusi.
Pak Prabowo berpikir terjun.
Di dalam dunia politik kita sudah sabar.
Sahabat ayahnya Pak Prabowo.
Almarhum beda usia.
Jauh tetapi merasa dekat.
Selalu oleh karena satu alumni.
Jadi kami ini sudah.
Lama dekat, sudah lama diskusi.
Demikian, nah sekarang karena calon.
Diskusi itu Pak Prabowo tanya.
Bagaimana kalau jadi penasehat saja?
Supaya bisa teratur berunding.
Dengan yang lain-lain ya sangat setuju.
Yang dikatakan penasehat.
Itu apa sebetulnya?
Setiap kali kami bertemu dengan.
Pak Sandi juga.
Bertukar pikiran itu kan.
Berarti saya memberi nasihat.
Diterima atau tidak diterima itu urusan.
Dalam proses. Tapi saya juga.
Diberi nasihat tentang pikiran saya.
Jadi kita jangan.
Menganggap nasihat struktur.
Resmi tidak begitu, tidak.
Saya masih kader PDIP.
Sampai saat ini.
Ibu Mega sama sekali tidak.
Menegur saya. Dan.
Setiap kali kalau ada rakernas.
Pembukaan ulang tahun saya masih hadir.
Untuk pertemuan ini cukup.
Sampai di sini. Adapun isinya.
Tentang isinya sendiri.
Saya hanya berbicara soal.
Ekonomi dan konsepnya.
Menurut pikiran saya.
Bagaimana yang menjadi sumber.
Walaupun tidak langsung ekonomi adalah.
Pencegahan korupsi, bukan pemberantasan.
Sudah bagus pemberantasannya.
Tapi nggak mempan kan.
Mengatasi ekspor yang lebih.
Kecil daripada impor sampai rupiah.
Terpuruk seperti ini. Jadi.
Semuanya urusan ini yang dengan.
Sendirinya harus menjadi perhatian.
Dari calon presiden yang lain.
Saya kira sementara sampai.
Di sini dulu sebagai suatu.
Penjelasan mengenai posisi dan
Kedudukan saya dan saya.
Akan sangat teratur oleh karena.
Setelah 4 kali tadi dibicarakan.
Pertemuan sangat teratur yang.
Itu apakah saya.
Bersedia hadir, bukan hanya bersedia.
Saya sangat berterima kasih.
Oleh karena saya ini.
Sejak SMA kelas 2 lah.
Itu sudah tertarik pada.
Apa yang dinamakan penyelenggara.
Negara itu berbeda sama sekali dengan.
Politik loh. Di sini kan dikit-dikit.
Komunikasi politik yang artinya tidak.
Jelas yang sebetulnya yang.
Berpuasa supaya enak.
Supaya hidupnya enak.
Dan bisa korupsi gitu kan.
Tidak, kalau saya diajak.
Bicara yang tidak begitu.
Memperbaiki, ya saya terima kasih.
NU pernah, Muhammadiyah pernah.
MUI pernah, di mana-mana.
Universitas pernah. Sekarang.
Oleh calon-calon yang akan memimpin.
Dihormati dan betapa.
Saya merasa sangat bersyukur bahwa.
Ini akan mungkin.
Sekali akan menjadi kebijaksanaan.
Di hati kecil saya supaya bisa menjadi.